oh saya tadi ngasih meja
sik pusing ya
Orang lahir mah kalau sakit bukannya di pala, Pakde.
Ya, daripada saya tiduran aja.
Permisi, Pak De.
Sergei, alangkah baiknya kalau saling bertemu itu ucapkan salam.
Maka saya akan menjawab waalaikumsalam.
Cepet amat berlalu sih, Tere.
Cepet banget sih berlalu, Mister.
Positi masih betah di bawah ngeliatin Mr. Sergei?
Makanya baru juga enakan Pok Siti.
Gak boleh ngeliat yang bening dikit.
Awas, kerjanya jangan terburu-buru ya.
Karena terburu-buru itu sifatnya setan.
Pada tumpah begitu, pada jatuh begitu tuh.
Ayo pelan-pelan, pelan-pelan.
Dibilas pelan-pelan, dilap pelan-pelan ya.
Harus beres semua.
Ah!
Wow. Mengerikan.
Udah dibilang kalian tuh kalau kerja jangan buru buru.
Lihat tuh hasil tuh berantakan kayak begini tuh.
Pokoknya Ustadz Musa yang mulia satu nggak mau tahu.
Sekarang kalian cuci ulang, lap lagi, kalian taruh di rak yang benar.
Kalau kalian nggak beres juga kerjanya, Ustadz akan kasih hukuman.
Kalian bersihin toilet semua.
Cepat.
Luruskan dan rapatkan safnya.
Karena lurus dan rapatnya saf itu merupakan kesempurnaan dalam sholat ya.
As-salatu jami'ah rahimakumullah.
Saya tadi nggak sengaja.
Alhamdulillah, akhirnya Sobri sadar juga.
Kalau Sobri nggak sadar.
Siapa yang jajanin kita?
Siapa yang traktir kita?
Mister Sergi mau nggak sholat asar berjamaah sama kita?
Betul tidak, teman-teman?
Maaf ya, tapi aku lagi tak sholat.
Mister, kok Mister nggak sholat sih?
Kalau cowok itu ada halangannya.
Tidak ada alasan untuk tidak sholat.
Saya nanti akan menyusul.
Saya mau mandi dulu ya.
Kita sholatnya berjamaah aja.
Pahalanya banyak loh, Mister.
Banyak banget.
27.
Ya, kalian dulu, kalian dulu.
Beneran ya, Mister. Yaudah, nanti Mister nyusul ya.
Kita duluan. Assalamualaikum.
Timbang nempel begini doang, saya juga.
Kayak nggak ada bocah.
Nanti siapa yang jagain gerbang kalau saya juga semua muanya ini?
Lo kan jauh lebar kampung.
Pekan olahraga antar pesantren.
Ih, wow. Alamak, sungguh.
Jangan di sini, di lapangan saja sana.
Saya tetap mau main bola di sini.
Pokoknya saya mau minjem tempat ini.
Nggak boleh, sana main bola aja di lapangan.
Pokoknya kalau saya nggak diizinin main bola di sini,
Lihat apa yang terjadi.
Wah, hebat sekali skillnya.
Iya, seperti Ronaldo aja ya.
Wah, retak. Serem banget tendangannya.
Boleh minjem ke tempat ini?
Ya udah, main bola sini saja.
Siapa nih yang mau ganggu kita main bola, ha?
Ini harus diambil tindakan tegas.
Udah dia datang gak pakai salam lagi.
Kan kita kan jadi sungguh.
Itu mah kecil, masih kalah sama jurus aku.
Sobri, memangnya tidak ada tempat lain ah?
Hanya Sobri, lu orang bikin onar saja itu tidak baik.
Betul tidak kentung?
Terima pembalasanku.